Begitupun dengan etiket mengaduk teh.
Jadi itu yang.
Atau pengalaman yang paling menantang ketika mendaki gunung. Menantangnya apa gitu ya?
Walaupun secara culture, kalau kita lihat di daerah, masih ada culture-culture yang sampai menghambat perempuan itu untuk terus naik ke.
Yang tidak dibayangkan sebelumnya barangkali.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Ini memang juga baik untuk level yang atas begitu, Bu?